Saat ini pilihan transportasi umum semakin beragam, salah satunya kereta.
Ada kereta listrik KRL, ada juga MRT, dan yang terbaru ada LRT dan kereta cepat Jakarta Bandung.
Tahu nggak sih bedanya KRL, MRT, sama yang sebentar lagi launching nih, LRT?
Apa sih bedanya?
Trainsetnya beda, kemudian dari teknologinya juga beda.
Belum tahu banget sih.
Kalau KRL ya kereta biasa, kalau MRT lebih cepat.
Baik MRT, LRT, ataupun KRL Commuter Line sama-sama merupakan moda transportasi massa rel berdaya listrik.
Bedanya, sumber daya listrik MRT dan KRL berasal dari listrik.
Atas kereta. Sementara LRT menggunakan listrik aliran bawah.
Kalau ini aliran metal.
Selain itu, untuk rel, MRT dan KRL menggunakan sepasang rel.
Tapi kalau LRT nih menggunakan 3 buah rel sekaligus atau dikenal dengan istilah third rail.
Sehubung dengan berkembangnya
Buat yang mau naik LRT, sabar dulu ya.
Karena rencananya LRT ini akan mulai beroperasi pada 18 Agustus mendatang.
Gak sabar ya?
Selain LRT, kereta cepat Jakarta-Bandung juga rencananya akan mulai beroperasi pada 18 Agustus 2023 ini nih guys.
Berdekatan dengan perayaan kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-78, tahun ini kita punya pilihan moda transportasi baru.
pilihan moda transportasi baru
Transportasi merupakan salah satu tolak ukur kemajuan suatu negara.
Dari Jakarta, harapannya transportasi publik di Indonesia dapat terus berkembang dan menyebar di berbagai daerah di Indonesia.